Atlet-atlet e-sports nasional kini memiliki kepengurusan baru.
Fokus utama kepengurusan baru di bawah komando Budi Gunawan ini salah satunya adalah mengenai regulasi e-sports.
Selain itu, fokus lainnya dalam kepengurusan baru adalah training center bagi para atlet.
Pusat pelatihan ini dibangun sebagai persiapan menghadapi Asian Games dan Olimpiade mendatang.
Dunia e-sport sendiri tidak bisa dipandang enteng.
Di Indonesia saat ini terdapat 60 juta pemain aktif.
Prediksinya di akhir 2020, jumlah pemain akan meningkat hingga 100 juta orang.
Sementara kontribusi e-sports dalam pendapatan nasional di tahun 2019 mencapai sekitar 13 triliun rupiah.
Jumlah ini akan meningkat hingga 20 triliun rupiah di tahun 2020.
Syukur alhamdulillah hari ini yang sudah terbentuk perangkat cabang olahraga e-sport.
Banyak hal yang memang pekerjaan rumah yang harus segera disiapkan.
Yang pertama regulasi, regulasi Pokja sedang bekerja untuk menata itu. Kemudian seluruh pengurus daerah, termasuk penjaringan atlet, termasuk event dan sebagainya.
Training center untuk persiapan nanti menghadapi event Asian Games dan Olimpiade.